Upaya-upaya kita ke depan supaya ini tidak sampai tidak sehat itu. Upayanya adalah yang pertama,
Mempermudah, sebetulnya mempermudah penumpang itu sendiri pada saat kepulangannya ke dalam negeri.
Baik, Pak Yusri, kita ingin menggali lebih dalam lagi.
Di sini saya punya kemeja putih, entah nanti dibikin kayak gimana.
Ketika anak-anak dulu kesulitan paket data.
Terakhir kepada Rizky, ini kan berarti memang sudah.
Fenomena angin seperti belalai atau corong pipa panjang yang turun dari awan dan menggulung permukaan laut itu disebut waterspout.
Dan pemerintah lewat dinas KPKP melakukan sejumlah upaya bagi petani di Jakarta.
Lidah buaya yang siap untuk diambil berukuran sekitar setengah sampai 1 kilogram.
Dunia yang mana dunia ini tidak masuk dalam logika kita. Nah, itu butuh tantangan lagi. Itu.
Dan itu juga ya mungkin yang itu yang bisa aku salah satu yang bisa aku ambil sih dari kehidupan aku yang sebenarnya kayak gitu.
Dengan kapasitas produksi sekitar 8 ton per bulan. Riki Ahmad, Kota Jambi, Provinsi Jambi.
Setelah itu lidah buaya masuk ke bagian pencucian.
Butuh satu effort lagi. Misalnya tangan kita ini mengeluarkan cahaya karena cahaya ini.
Oke, dari proses pembuatan film yang ada, Mas Hanung.
Atau sebaliknya, musim kemarau menuju musim hujan.
Mengirisnya pada arah penampang daun ya.